Pasca gugatannya dimenangkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ketua DPR Setia Novanto ini bisa sedikit bernafas lega.
Namun putusan pra-peradilan yang dikeluarkan oleh Hakim Tunggal Cepi Iskandar ini menuai reaksi.
Karena dinilai syarat akan kejanggalan.
Apakah benar ada keanehan dalam putusan pra-peradilan terhadap Setya Novanto?
Dan langkah apa yang kemudian harus diambil oleh KPK pasca menelan kekalahan dalam pra-peradilan?
Kami akan bahas pada malam hari bersama dengan dua narasumber saya.
Sudah hadir ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia atau
Dan juga seperti biasa ada Bang Emerson Yunto, peneliti dari ICW. Selamat malam, Bang Emerson.
Kabar buruk ya Bang, karena kemarin gagal begitu KPK ataupun kalah di pra peradilan.
Kita bicara mengenai kejanggalan yang kemudian ini muncul setelah adanya sidang putusan pra peradilan.
Tentu kita juga harus menghormati sebagai sebuah produk hukum bahwa.
Kita harus menghormati apa pun yang telah diputuskan oleh Hakim Tunggal CP Iskandar.
Tapi mari coba kita bedah dari perspektif hukumnya dulu, mungkin dari Bang Emerson.
Dari yang teman-teman ICW lihat atau dari Anda lihat,
Apa kejanggalan-kejanggalan yang bisa Anda beberkan terkait dengan putusan pra-peradilan yang dimenangkan oleh Setia Novanto?
Ya, kalau bicara soal kejanggalan, paling tidak misalnya teman-teman di koalisi mencatat ada 6 kejanggalan.
Misalnya soal eksepsi KPK yang ditolak, kemudian ada penundaan mendengarkan ahli dari KPK.
Kemudian juga hakim tiba-tiba bertanya soal sifat ad hoc-nya KPK, apakah KPK lembaga independen atau lembaga ad hoc.
Nah, kemudian juga muncul kesan-kesan bahwa ada keberpihakan antara hakim dengan pihak pemohon.
Kesan ini dalam hal apa? Ya.
Tadi tuh, jadi kesan bahwa misalnya kalau diajuk tiba-tiba penyerahan bukti-bukti dari pansus itu diterima oleh hakim.
Dan kemudian misalnya di beberapa hakim mengabaikan.
Kan misalnya rencana KPK untuk memperdengarkan rekaman keterlibatan Setia Novanto hakim. Yang ditolak oleh
Nah, ini kan jadi aneh. Bahkan sebenarnya begini, di luar proses peradilan yang begitu aneh gitu ya.
ICW sebenarnya sudah menduga sejak awal gitu bahwa nampaknya kayaknya ada yang tidak beres gitu dalam proses hukum terhadap kasus iktp.
Khususnya melibatkan Setia Novanto.
Dulu ketika ditetapkan sebagai tersangka, Setia Novanto selalu berargumen atau menyatakan serahkan pada hakim, bukan pada proses hukum.
Artinya apa? Saya menduga-duga gitu. Kami menduga-duga jangan-jangan memang untuk proses intervensi dan sebagainya KPK agak sulit.
Tapi barangkali intervensi atau gangguan terhadap independensi peradilan itu datangnya dari pengadilan, hakim dalam hal ini.
Nah, dan juga harus dilihat, ini tidak hanya bicara soal pra peradilan, Bos.
Di kasus Irman dan Sugiharto itu menjadi.

Ketika KPK mendakwa dan menuntut itu kan menyebutkan bersama-sama dengan salah satunya Setia Novanto.
Ketika putusannya berat.
Nah, artinya apa? Kami sudah mulai mencurigai sepertinya ada yang tidak beres di institusi pengadilan gitu.
Bahwa ya setiap ada upaya-upaya tertentu untuk mengelokalisir tidak menyentuh Setia Novanto.
Bisa dibuktikan di kasus Irman dan Sugiharto, kemudian di kasus pra-peradilan, penetap Cepi sendiri ketika ditetapkan sebagai hakim tunggal, ada beberapa catatan yang menurut kita agak aneh.
Misalnya dia pernah bebasin kasus korupsi, ada beberapa kasus pra-peradilan yang juga ditolak oleh dikabulkan oleh Hakim Cepi.
Dan kemudian juga selama proses berjalan ya kita sih sebenarnya agak ya punya keyakinan.
Jadi saya pribadi pun sudah bilang bahwa akan ada putusan yang memenangkan Setia Novanto jauh sebelum putusan itu dikeluarkan.
Kalau kemudian dalil hakim ketika membacakan ataupun memenangkan Setia Novanto mengatakan tadi Anda singgung mengenai alat bukti.
Ia mengatakan bahwa alat bukti dari penyidikan orang lain ini tidak boleh dipakai di perkara lainnya.
Nah, ini bisa jadi presiden buruk gitu, Boy.
Dalam lembaga peradilan kita.
Dalam penanganan perkara korupsi, kalau kita bicara soal korupsi yang konstruksi bersama-sama, misalnya A, B, C, D bersama-sama melakukan tindak Tentu.
tentu alat buktinya akan sama
Alat bukti akan sama. Jadi artinya apa? Kalau alat buktinya melibatkan Irman sama Sugiarto dan juga kemudian ada keterkaitan dengan Setia Novanto.
Harusnya itu bisa dipakai. Ini enggak. Ini kan menjadi aneh gitu kan.
Lagi-lagi tadi anehnya pertama di situ bahwa alat bukti harus cari yang baru dong, jangan ada yang kasus-kasus yang lama gitu.
Nah, kemudian yang kedua, tiba-tiba dia langsung merujuk ke soal pencabutan pencekalan.
Karena dianggap prosesnya itu penyidikan tidak sah.
Penetapan tersangka tidak sah, kemudian pencabutan cekal.
Nah ini menurut kita apa ya? Kayaknya ada pihak-pihak apa? Ada putusan-putusan yang sebenarnya sudah ada di dalam benak hakim jauh sebelum proses-proses pemeriksaan itu dilakukan. Gitu.
Baik, Bang Rey, kalau dari Anda lihat, apakah Anda juga sepakat bahwa Anda juga sudah mencium bahwa sejak awal sebenarnya Setnov ini akan menang dalam pra-peradilan?
Ya, memang tidak terlalu mengejutkan.
Kita sejak dari awal juga sudah menduga mungkin ini akan menang.
Yang mengejutkan itu adalah dalil hakim meloloskan atau mengabulkan permohonan dari Setia Novanto.
Ini menurut saya siapa pun tidak menduga dalilnya ini dipakai gitu.
Pertama dalil bahwa penetapan penyidikan dengan penetapan tersangka bersamaan istilahnya.
Dan itu tidak diperkenankan.
Mestinya kan kata hakim harus di ujung dari penyidikan baru ditetapkan sebagai tersangka.
Saya pikir nggak ada yang berpikir bahwa ini akan jadi dalil untuk meloloskan Setia Novanto.
Jadi dalilnya Anda kemudian agak terkejut.
Nah, itu yang membuat kita terkejut.
Karena bagaimanapun ini akan berdampak tadi dari disebutkan oleh Emerson.
Akan berdampak luas pada proses hukum kita.
Apalagi dalil yang kedua.
Yang mengatakan bahwa barang bukti yang sama tidak dapat dipergunakan untuk kepada orang lain dengan kasus yang sama gitu.
Nah, itu juga saya pikir nggak ada orang yang terpikir bahwa itu akan jadi dalil bagi hakim untuk mengabulkan.
Nah, oleh karena itu keterkejutannya bukan pada aspek dia akan diloloskan.
Tapi keterkejutan kita itu pada aspek dalilnya ini loh.
Dan itu bisa berdampak dengan perkara-perkara yang lain.
Tidak hanya kasus iktp, tapi perkara-perkara lain yang pakai bukti-bukti yang sama dengan terdakwa yang lain.
Itu bisa dimentahkan tuh.
Sejak kemudian ada Begini ya.
Jadi sebetulnya pertanyaannya begini.
Oke, sekarang kita terima dalil yang menyatakan bahwa penetapan itu tidak boleh berbarengan dengan keluarnya surat penyelidikan.
Nah, berbarengan itu seperti apa yang dibayangkan oleh Hakim Cepi?
Memang karena kita juga belum baca secara tulus.
Kalau jam 10 saya keluarkan surat penyidikan, sprindik. Jam 12 saya tetapkan tersangka.
Berbarengan apa enggak?
Nah, kalau kita baca dari pernyataan itu kan pada hari yang sama.
Lah kalau pada hari yang sama nggak boleh, kemungkinan dalam 8 jam sebetulnya saya sudah bisa tetapkan oleh orang ini.
Karena sudah memenuhi ketentuan yang diamanatkan oleh undang undang.
Bahwa proses penyelidikan ini kan sudah diawali proses penyelidikan. Proses penyelidikan.
Barang bukti bla bla bla sudah kita kumpulkan.
Begitu masuk ke penyidikan, memang nggak butuh waktu untuk mengatakan orang ini tersangka.
Karena penyelidikannya itu dilakukan dari awal gitu.
Oleh karena itu dengan 3, 4, 5 jam misalnya ya.
Seseorang yang dinyatakan sebagai tersangka melalui proses penyidikan.
Bisa ditetapkan sebagai tersangka dalam satu hari yang sama.
Nah, hakim Cepi ini mengatakan bahwa seseorang nggak boleh ditetapkan.
Kira-kira gitu ya.
Pada hari yang sama dikeluarkannya surat sprindik itu.
Nah, itu yang saya juga nggak mengerti ya.
Mengapa bisa begitu?
Nah, yang kedua nih.
Soal dalil bahwa barang bukti yang sama.
Nah, sekarang KPK mengeluarkan kata KPK sekarang 300.
Pada saat itu kan yang muncul di pengadilan seingat saya 220 begitu ya.
Barang bukti dari KPK yang untuk menjerat saudara Setia Novanto sebagai tersangka.
Yang dinamakan hakim sama itu, apakah semua barang buktinya?
Yang 200 itu.
Apakah cuma 10?
Pertanyaannya, kalau misalnya hanya 10 atau 5, katakan 20, 30 begitu.
Yang sama barang buktinya untuk menetapkan saudara Setia Novanto dengan barang bukti.
Yang dipergunakan di pengadilan sebelumnya, apakah itu menggugurkan semua barang bukti?
Kan artinya kalau ada 200 an barang bukti yang sama itu 30.
Masih ada 170 barang bukti yang lain.
Yang memungkinkan saudara Setia.
sudara setianopanto itu bisa ditetapkan sebagai tersangka
Jadi itu apa namanya ya, pertanyaan-pertanyaan yang dengan sendirinya akan muncul kepada kita.
Kecuali barang buktinya enam.
Itu sama-sama.
Ini sudah semuanya dipergunakan di pengadilan dalam kasus yang sama.
Tapi ada 200 barang bukti.
Ini ada 200 barang bukti.
Kata hakim nggak boleh dipergunakan barang ini, barang yang sama atau barang bukti yang sama di dalam untuk menetapkan ketersangkaan baru.
Dari kasus yang sama kira-kira.
Kasus sama aja nggak boleh pada kasus yang lain.
Nah, pertanyaan kita adalah kalau ada 200, nah dari sekian berapa persen dari 200 itu yang sama?
Apakah karena hanya sekian persen barang bukti yang sama itu kemudian mengatakan bahwa barang bukti semuanya menjadi tidak sah?
Sehingga dengan begitu ya pemohon ini diloloskan oleh atau diterima permohonannya oleh hakim gitu.
Itu dari perspektif hukum, tapi yang jelas bahwa Bang Emerson dan juga Bang Rey ini sepakat begitu.
Bahwa ada kejanggalan dari putusan pra peradilan ini dilihat dari perspektif hukum.
Tadi ICW menemukan ada 6 kejanggalan, sementara Bang Rey menitik beratkan kepada dalil dari hakim yang agak mengejutkan.
Tetapi hasilnya tidak mengejutkan begitu.
Hasilnya tidak mengejutkan, tapi pertimbangannya itu.
Ini mirip seperti kasus Hakim Sarpin.
Kita bisa katakan ini akrobat hukum loh.
Pokoknya cari-cari pertimbangan yang menguntungkan gitu ya.
Pokoknya poin besarnya adalah orang ini harus bebas.
Baik, Bang Emerson, kita tahan dulu, nanti kita akan lanjutkan usai jeda.
Kami akan segera kembali, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News dan kita masih mengupas mengenai kejanggalan dari hasil putusan pra-peradilan terhadap Setya Novanto yang kemudian ini menganulir status tersangka Setya Novanto sebagai tersangka dari kasus korupsi KTP elektronik. Namun sebelum kita lanjutkan dialog,
Buat untuk Novanto. Kemudian yang kedua, itu yang kami temukan ada pertemuan tanggal 22 Juli, ya ada informasi yang ada orang yang menyampaikan informasi ke kami.
Pertemuan Setia Novanto dengan Ketua Mahkamah Agung di Surabaya.
Saya kira tidak bisa juga kita kemudian menafikan nggak ada kaitannya dengan iktp ini.
Kasus Novel disiram air keras itu.
Yang keempat adalah tewasnya Johannes Marliem.
Yang terakhir sudah ada terjadi pembelahan dari dalam di tubuh KPK.
Ketika Aris Budiman datang ke pansus.
Malah kemudian seolah olah kan seperti menikam lembaganya sendiri.
ICW bilang ada 6 kejanggalan.
Tapi kalau saya menilai paling tidak tiga.
Yang pertama pada saat semua permohonan intervensi ditolak.
Bukan hanya ditolak tapi dilecehkan.
Saya waktu itu ada menemani teman teman advokat yang mengajukan permohonan intervensi itu.
Jadi mereka mengajukan di daftar.
Pada saat sidang pertama hakim bilang nggak ada permohonan itu.
Tanya ke panitera, panitera bilang nggak ada.
Suruh tanya ke bagian administrasi.
Administrasi itu bilang, oh iya ini seminggu kelupaan kami memprosesnya.
Bayangkan sekelas 2,3 triliun negara dibilang lupa.
Berarti ini kan peradilan kita ini kan kalau tidak profesional.
Berarti memang ada skenario kan gitu kan.
Nah, kemudian yang kedua.
Pada saat
Penetapan atau keputusan penolakan eksepsi dari KPK.
Itu hakimnya menskors ya hampir 2 jam setengah.
Dan konsultasi kepada ketua PN Jaksel.
Kenapa Anda memprotes 2,5 jam itu?
Gini, hakim itu kan independen, imparsial.
Keputusan itu harus berdasarkan dari pribadinya sendiri.
Ya nggak ada pengaruh-pengaruh dari mana-mana pun.
Kemudian yang ketiga adalah kemarin.
Bahwa bukti KPK rekaman yang mau dibuka nggak mau dibuka kan.
Ya, menarik untuk kita perbincangkan.
Pernyataan dari Ahmad Doli Kurnia yang merupakan politisi Partai Golkar.
Tentu kita tahu pasca adanya pra peradilan memenangkan Setya Novanto.
Memang ada suara juga di tubuh Golkar.
Suara yang kecewa, tapi juga ada juga suara yang memang mendukung Setia Novanto.
Nah, saya ingin tanyakan ke Bang Emerson juga.
Apakah tadi yang disampaikan oleh Doli Kurnia tadi
Dalam perspektif yang lebih besar ya, Bang Emerson.
Bahwa ada skenario untuk memenangkan Setia Novanto sejak awal.
Bahkan Novanto sempat ketemu dengan MA begitu.
Anda juga menangkap hal yang sama nggak?
Ya, kita menangkap yang sama.
Jadi ada apa ya?
Ini dugaan atau kekhawatiran kita jangan-jangan ada simbiosis mutualisme.
Saat ini kan bergulir di parlemen soal rancangan undang-undang jabatan hakim.
Dan itu sangat menentukan masa depan tanda kutip hakim agung.
jadi mau enam puluh lima enam puluh tujuh atau tujuh puluh tahun
Setia Novanto bermain dalam pengadilan begitu?
Mungkin bukan Setia Novanto.
Atau mungkin kalau kita bicara adalah oknum DPR ketemu dengan oknum pengadilan.
Dealnya adalah mungkin janji-janji.
Dan kemudian yang kedua RUU jabatan hakim.
Karena tadi kalau misalnya 67 mungkin jabatan ketua MA saat ini mungkin tinggal berapa bulan lagi atau berapa tahun lagi.
Nah, tapi kalau sampai 70 tahun.
Nah, ini kan masa jabatan dia akan panjang.
Nah, ini yang juga kita khawatirkan.
Tidak hanya di pengadilan dalam arti Mahkamah Agung.
Di Mahkamah Konstitusi pun juga muncul kekhawatiran yang sama.
Sekarang ada revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi yang juga masuk dalam program legislasi nasional.
Nah, apalagi teman-teman di koalisi masyarakat sipil sedang mengajukan tuh uji materi terkait dengan hak angket.
Apakah misalnya KPK itu masuk sebagai subjek hak angket atau tidak?
Atau hanya pemerintah.
Nah, informasi soal pertemuan.
Kemudian yang kedua pernyataan Setia Novanto yang bahwa serahkan pada hakim.
Kemudian isu masuk dalam program legislasi nasional terkait dengan RUU jabatan hakim.
Itu kan menemukan titik temu ya.
Artinya ada seperti relasi antara pengadilan dengan DPR gitu ya.
Apakah bermain atau tidak itu yang harus dibuktikan.
sibiosis mutualisme yang ada juga
Artinya apa? Kebutuhan dia cuma satu.
Pokoknya saya lepas dari proses itu.
Mengenai kemudian tadi juga ada pernyataan.
Ada butuh waktu 2,5 jam dari Hakim C.
Untuk bisa berkonsultasi.
Ini apa yang Anda tangkap?
Ya, jangan-jangan bahwa dia agak ragu tuh.
Ini mau dikabulkan atau ditolak begitu ya.
Jadi kalau ditolak kan artinya ya karena proses penunjukan hakim tunggal.
Cepi itu kan ketua pengadilan.
Artinya apa? Kalau dia memberikan putusan yang keliru.
Nanti yang dimarahin ketua pengadilannya.
Bukan hanya Hakim Cepi.
Nah, ini juga jadi janggal ya.
Kenapa Cepi harus berkonsultasi?
kenapa nggak langsung mengambil keputusan

Kalau memang dia independen, artinya apa?
Bahwa dia nggak betul-betul independen.
Ada pihak-pihak tertentu jangan-jangan yang itu mempengaruhi Hakim Cepi gitu ya.
Ya udah tolak aja gitu.
Dan akhirnya putusannya ditolak.
Eksepsi oleh apa yang diajukan oleh KPK.
Ini menjadi aneh gitu. Kalau
Kalau dia independen langsung putusin.
Tapi dugaan-dugaan yang tadi juga disampaikan oleh Doli Kurnia juga ini ditangkap oleh teman-teman.
Ya, jadi kita menerima informasi yang agak
Sama gitu ya.
Soal apa? Ini banyak keanehan.
Ya, lagi-lagi kemudian kedua bahwa kita menduga jauh bahkan sebelum permohonan pra peradilan diajukan.
Kemungkinan kalaupun diajukan itu akan menang.
Yang harus dijaga adalah di pengadilannya.
Baik dalam proses perkara korupsi di pengadilan Tipikor.
Maupun di permohonan pra peradilan.
Sekarang ini pra peradilan itu jadi salah satu jalan keluar untuk lepas dari proses hukum.
Itu yang dilakukan.
Kalau berjuang di pengadilan tipikor kayaknya agak berat.
Mumpung dimasuk pra peradilan.
Udah habis-habisan di situ.
Dari tadi yang kita lihat pernyataan dari Doli Kurnia, apa yang Anda tangkap?
Iya sama sebetulnya.
Makanya kan seperti yang kita sebutkan tadi.
Bukan pada akhirnya sebetulnya yang membuat kita terkejut.
Tapi pada dalil mengabulkan permohonan itu yang membuat kita terkejut.
Karena implikasinya tidak hanya berkenaan dengan saudara Setnov ya.
Implikasinya menurut saya.
Bisa menyentuh semua pelaku korupsi.
Asal mereka lakukan secara berjamaah.
Sekarang meskipun secara umum pola korupsi di Indonesia ini kan berjamaah.
Jadi kalau ada 3-4 orang yang melakukan korupsi secara bersamaan.
Cukup dikorbankan satu orang saja. Yang.
Yang tiganya bisa bebas karena barang buktinya tuh yang dipergunakan sama.
Saya menambahkan Bang Ray.
Di kasus iktp kalau kita berhitung itu ada 102 calon tersangka gitu.
Dalam kasus korupsi iktp.
Artinya apa? Proses ini baru menyentuh 6, paling nggak 6.
Artinya masih banyak nama-nama lain.
Berarti banyak-banyak nama lama lagi.
Apalagi kan disebut misalnya di dakwaan awal tuh ada keterlibatan sejumlah anggota DPR.
Kalau kita menghitung anggota DPR mungkin sekitar 30 sampai 50 yang kecipratan dana proyek IKTP ini.
Nah, kalau tadi argumentasi itu dipakai oleh pihak lawyer tersangka kasus korupsi.
Tidak akan bilang, bos ini udah dipakai.
Dan hakim harus bilang bahwa ini bisa menggugurkan proses itu.
Nah, ini yang saya pikir harus dijaga betul oleh kpk.
Jadi segeralah menetapkan tersangka kembali Setia Novanto.
Bikin sprindik baru.
Kemudian proses itu kemudian langsung dilimpahkan. Itu juga yang
apa yang harus dilakukan kpk pak setelah ini
Mestinya kritik.
Masalahnya kan sprindik baru ya.
Masalahnya barang buktinya kan bisa tetap sama.
Itu juga menjadi persoalan.
nanti menjadi dalil lagi begitu
Nanti Setia Novanto ke pra peradilan lagi yang mengatakan bahwa.
Barang bukti yang sama.
Bisa dipergunakan untuk menetapkan seorang sebagai tersangka.
Kalau barang bukti itu bersifat kadaluarsa.
Nah, istilah barang bukti bersifat kadaluarsa itu kita kenal sekarang.
Karena setelah putusan Cepi.
Artinya kalau barang bukti sudah pernah dipakai di pengadilan.
Nggak boleh dipakai lagi.
Yang sama tidak boleh lagi dipakai untuk menetapkan orang lain sebagai tersangka pada kasus yang sama.
Kan kira kira gitu.
Jadi ada barang bukti kadaluarsa.
Nah, sekarang itu lagi lagi pertanyaannya.
Kalau yang dinyatakan barang bukti yang sama itu oleh hakim yang mana?
Apakah yang 200-nya atau hanya 10 atau 15?
Kalau 200-nya yang dinyatakan hakim sama.
Dan oleh karena itu dia mengabulkan permohonan pra peradilannya saudara Setnov.
Artinya susah bagi KPK menetapkan saudara Setnov sebagai tersangka baru.
Karena barang buktinya sudah dinyatakan kadaluarsa semua oleh hakim.
Tapi kalau cuma 10 dan 15.
Pertanyaannya, ini sebetulnya pertanyaan kepada hakim.
15 atau 20 misalnya begitu ya.
Harus ada peranan KY kah di sini kemudian kalau dikatakan hakim akan dilaporkan ke Komisi Yudisial?
Ya kalau menurut saya sih sebetulnya nggak usah pakai pelaporan pelaporan.
Putusan ini saja sebetulnya kan bertanya tanya kita.
Yang namanya sama itu berapa sih jumlahnya?
Etik dan profesionalisme ya.
Jadi kalau ada 200 barang bukti yang sama cuma 10.
Kan kira kira gitu.
Apa barang bukti yang semuanya diabaikan hanya gara gara yang 10 itu?
Kan kira kira gitu.
Dan ini juga dengan sendirinya akan sangat mempersulit kita untuk mengungkap kasus korupsi.
Dan sebetulnya bukan hanya implikasinya ke korupsi.
Nah, bicara mengenai implikasi, selain memang tadi juga Bang Emerson katakan ini bisa berdampak pada upaya pemberantasan korupsi kita.
Tapi juga ini berimplikasi kepada politiknya juga, Bang Rey.
DPR, pansus hak angket sekarang seolah mendapat angin segar.
Artinya kan ini legitimasi baru.
Nanti kita akan bahas nanti Bang Emerson dan juga Bang Rey.
Usai jeda kita akan segera kembali.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Tadi kita terhenti dengan pembicaraan.
Apa kemudian implikasi terhadap politiknya ketika ada pra peradilan yang memenangkan Setia Novanto?
Tadi kita sudah mengupas dalam perspektif hukum.
Bagaimana kemudian ini berimplikasi terhadap politik karena sebagai jabatan Ketua DPR Setya Novanto.
Dan juga dalam posisinya di Ketua Umum Golkar dan juga Pansus Hak Angket KPK.
Saya ke Bang Emerson dulu.
Tadi kita tertahan Bang Emerson.
Anda sepertinya ini mau menyatakan sesuatu.
apa yang mau anda katakan
Implikasi dua.
Di internal Partai Golkar dan juga di Pansus.
Kalau di pansus bagaimana?
Pansus dia merasa ada.
Susatyo. Susatyo udah bilang ini kekeliruan KPK.
Dan artinya KPK dianggap tidak perform, tidak profesional.
Pembenaran bahwa pansus sudah bekerja secara benar.
Padahal kan kalau kita lihat ya tadi tuh.
Pansus sendiri itu nggak pernah ngomongin soal IKTP itu.
Dia ngomongnya melebar ke mana-mana tuh.
Soal penyekapan, kemudian rumah aman dan sebagainya.
Ada upaya-upaya coba mendelegitimasi.
Legitimasi KPK.
Menyadarkan tanda kutip kepada publik bahwa KPK itu gudang masalah.
Padahal mereka sendiri ketika terjadi kasus iktp.
Di internal mereka nggak pernah jalan tuh.
Meriksa di DPR itu.
MKD nggak bergerak untuk mencari kesalahan.
Di mana proyek iktp ini bermasalah gitu.
Kemudian di internal partai juga nggak ada tuh.
Seolah olah serahkan pada proses hukum.
Nah, ini kan juga akan berdampak kepada.
Ada rencana perpanjangan pansus hak angket.
Jadi bilang pansus nggak terikat di 60 hari.
Mereka masih bisa.
Nah, ini akan memulai pertarungannya menjadi akan lebih sengit tuh.
Setelah pra peradilan menang.
setelah pra peradilan ini pasti akan lebih sengit
Ini bahaya dong, Bang, untuk.
Jadi mereka punya amunisi baru.
Untuk misalnya menghajar KPK gitu.
Nah, walaupun di luar itu kan.
Mulai ada pergerakan-pergerakan tuh di internal Partai Golkar.
Ada survei yang menunjukkan kasus Setia Novanto ini memberikan dampak turunnya citra partai.
Ada rencana misalnya entah benar atau tidak penggantian ketua umum.
Dan kemudian yang kedua itu bicara soal Golkar menarik diri dari pansus hak angket KPK.
Nah, ini yang harusnya bisa dibaca bahwa konsekuensinya nggak hanya.
Itu lebar betul ya.
Artinya konsekuensi putusan pra peradilan ini tidak hanya berdampak negatif.
Bagi penanganan perkara korupsi iktp, tapi yang lain.
Tapi juga ini memberikan pengaruh-pengaruh politik tuh.
Baik di internal parlemen sendiri.
Maupun di internal Partai Golkar.
Karena perebutan itu pasti akan sengit.
Baik, Bang Rey, untuk internal Partai Golkar, secara implikasi politiknya,
Kemarin harusnya setelah pra peradilan ada rapat pleno Partai Golkar.
Tapi tampaknya tidak jadi.
Apakah meskipun sudah dilepaskan status tersangkanya,
Kemudian ini angin segar juga bagi Setnov untuk masih bisa bertahan di Partai Golkar.
Atau sebenarnya ini sebenarnya untuk di politik Golkar ataupun Setnov sudah betul-betul di ujung tanduk sebagai ketua umum?
kalau lihat respon bumbo
Kalau.
kalau lihat respon bumbo
Respon publik pasca putusan hakim Cepi itu.
Rata rata mungkin secara umum negatif ya terhadap.
Sehingga ada hari istilah mereka.
Menurut saya fakta fakta itu mestinya nggak bisa diabaikan oleh Partai Golkar.
Sehingga dengan begitu sekalipun sudah dinyatakan Setia Novanto dikabulkan permohonannya.
Tetapi tidak memulihkan citra sebetulnya ya.
Bahkan dengan sendirinya citra Partai Golkar.

Ini nggak ada kaitan.
Lagi kan putusan itu. Ini.
Sudah menyangkut soal kepercayaan orang.
Terhadap saudara Setia Novanto.
Publik kalau dilihat dari itu sebetulnya.
Semacam memiliki keyakinan.
Bahwa putusan itu tidak tepat.
akan bertahan tidak setia novanto sebagai ketua umum
Partai Golkar. Ya, itu hal lain.
Yang saya mau katakan itu adalah.
Kalau Golkar mau membicarakan.
Fakta fakta ini memang.
Sebetulnya hampir tidak punya.
Argumen yang kuat untuk.
Tetap mempertahankan saudara Setia Novanto.
Kecuali alasannya misalnya hukum.
Misalnya Setia Novanto.
Nggak bisa kita batalkan karena faktanya hukumnya.
Permohonan Setia Novanto.
Tapi kalau mereka berdalih di situ.
Dan melupakan fakta fakta ini.
Ya mereka sebetulnya tidak menjawab.
Kepentingan partai mereka untuk jangka panjang gitu.
Oleh karena itu ya.
Mereka mestinya bermain di wilayah.
Ini partai. Partai itu.
Soal bagaimana kita mengelolanya.
Mendapatkan suara, mendapatkan.
Kepercayaan publik sejak dipimpin oleh.
Saudara Setia Novanto, apalagi setelah.
Ia ditetapkan sebagai tersangka.
Dan sebagainya, citra partai ini menurun.
Dan setelah ditetapkan.
Permohonannya dikabulkan, citranya.
Juga nggak membaik setidaknya.
Dilihat dari respon publik yang.
Hari kesaktian macam macam itu.
Artinya apa? Artinya.
Partai ini rasa rasanya.
Citranya nggak membaik.
Sekalipun saudara Setia Novanto sudah.
Apa yang Bang Rey katakan, kita coba akan lihat dari
Hasil survei Lingkaran Survei Indonesia.
Ini mengenai elektabilitas Partai Golkar, kita akan
Lihat ini ada di.
Layar di belakang saya ini di plasma.
Kita lihat bagaimana.
Dalam satu bulan terakhir, ini bisa disimak bersama-sama.
Bang Emerson dan juga Bang Rey. Dalam satu bulan.
Terakhir, ini apakah Bapak Ibu pernah mendengar
Atau tidak kasus iktp.
Ini pernah mendengar, kita.
Lihat lagi kemudian apa hasil survei yang
Lain terkait dengan.
Elektabilitas ataupun citra dari Partai Golkar.
Pengaruh kasus iktp.
Terhadap Partai Golkar.
Sangat mempengaruhi ini, Bang. Tinggi.
Tinggi itu. Yang tidak mempengaruhi cuma 18%.
Dilakukan pada hari ini? Partai mana Bapak Ibu
Masih berkaitan dengan elektabilitas Golkar.
Ini elektabilitas ya dari bulan Maret sampai dengan Agustus.
Jadi memang menurun ya Bang ya?
Sejak beliau ditetapkan tanggal Juni ya.

cuma di oktober dua ribu enam belas
2016. Setelah itu turun terus terus terusan.
Karena saudara Setia Novanto ini dihadapkan.
Pada dua kasus besar. Pertama adalah.
Kasus Papa Minta Saham. Kedua adalah?
Dan keseluruhannya respon publik negatif.
Dilihat dari sini gitu. Oleh karena itulah.
Saya katakan tadi.
Partai Golkar mengambil asas hukum.
Sebagai dalil mempertahankannya sih silakan saja.
Kita kan nggak punya Tapi dampaknya adalah.
Tapi silakan aja hadapi ini.
Bahwa citra Anda sehari demi hari.
Semakin menurun sebagai partai tentu.
Ada lagi kemudian hasil-hasil survei.
Nah, ini adalah.
Dibandingkan dengan suara pileg 2014 ya.
Kalau kita lihat ya di luar PDIP dan juga Gerindra.
Gerindra naik, ini ternyata Golkar.
Turun ini, Bang?
Ya, itu yang kita sebut. Ini yang
Kita bahas sejak tadi ya. Makanya kalau tetap.
Mempertahankan asas legalitas.
Katakanlah asas hukum.
Ya silakan saja, itu urusan Partai Golkar.
Tapi Anda tidak menjawab tantangan masa depan.
Itu yang kita sebutkan. Kita lihat yang terakhir.
Mengapa elektabilitas Golkar ini turun?
Tentu yang pertama asosiasi Golkar dengan Ahok.
Pada pilkada, oke. Kedua, pemberitaan.
Nyaris tidak ada tokoh Golkar yang diekspos media.
Secara positif dan minimnya isu.
Populer yang muncul secara masif dan juga terasosiasi.
Kuat ke Partai Golkar.
Pikir salah satunya adalah soal hak angket.
Hak angket ini bersama dengan PDI Perjuangan.
Adalah Golkar adalah motornya.
Ketua hak angket adalah Partai Golkar. Dan apa namanya?
Juga yang terlihat sangat.
Dominan Golkar dan PDIP gitu. Golkar dan PDIP.
Dan respon publik terhadap angket itu.
Juga nggak terlalu tinggi. Bahkan ya.
Respon kepercayaan publik terhadap KPK.
Tidak menurun setelah itu pun.
Dibuat oleh legislatif gitu ya.
Apa artinya? Nah, ini.
Kira kira begitu ya, ada hak angket pada saat yang bersamaan.
Dan angketnya juga melakukan.
Akrobat akrobat yang sedemikian rupa gitu ya.
Termasuk di dalamnya menurut saya.
Memperpanjang masa kerja.
Nggak tahu dari mana pasalnya dibuat oleh.
Kesan kuat menurut saya di hadapan.
Masyarakat, mereka tidak.
Setengah memperkuat KPK, tetapi.
Seperti memiliki dendam terhadap.
KPK dan mempergunakan.
Kekuasaan yang pada mereka.
Dalam bentuk kewenangan melakukan angket itu.
Untuk melakukan angket kepada KPK.
Dan rangkuman ini semua.
Dan oleh karena itu tantangannya tidak hanya sekedar.
Tetapi betul memikirkan ulang.
Peran dan fungsi.
Partai Golkar di dalam hak angket yang kita sebutkan tadi.
Karena itu juga berhubungan.
Dengan turunnya elektabilitas karena.
Tidak menimbulkan efek positif apa pun.
Lagi lagi kan kalau kita lihat tes dengan.
Cevi ini, publik tetap.
Percaya pada KPK, bukan percaya pada.
Putusan hakim itu.
Itu dilihat dari warganet yang kita sebutkan tadi kan. Itu yang.
Apa artinya? Implikasinya.
Tetap kepada Golkar. Jadi kalau Golkar.
Mas pakai ini misalnya ya.
Melalui pansus menyerang.
KPK dengan mempergunakan.
Putusan ini, implikasi.
Politiknya bukan membuat KPK.
Terlemahkan di mata publik yang.
Ada adalah Partai Golkar akan menurun terus.
Nah, inilah menurut saya karena.
Pada saat yang bersamaan legalitas dari.
Perpanjangan waktu ini juga dipertanyakan.
Dasarnya apa? Gitu. Karena kalau kita.
Banyak undang-undang susduk ya, undang-undang MD3.
Dengan tegas dinyatakan.
Di situ masa bakti dari.
Pansus apa pun jenis pansusnya. Jadi.
Ini bukan hanya pansus karena angket ya. Apa pun.
Jenis pansusnya itu hanya 60 hari.
Hukumnya bagi anggota pansus itu melaporkan.
Tindakan mereka. Dan di paripurna.
Hanya ada dua kesimpulan.
Menerima atau menolak. Itu kira-kira.
Kalau menerima artinya dilanjutkan.
Dengan hak menyatakan pendapat. Kalau
Menolak ya berarti tidak boleh lagi ada pansus.
Atau angket terhadap objek yang salah.
Oke, baik. Jadi apa yang kemudian kita bahas?
Pada malam hari ini Bang Emerson dan juga Bang Rey.
Sepakat bahwa memang ada kejanggalan.
Dalam putusan pra peradilan. Bahkan.
Sejak awal ini sudah terduga.
Begitu. Ini juga berimplikasi pada.
Dalam hal politik di DPR ataupun di
Golkar dan implikasi juga terhadap.
Lembaga peradilan di Indonesia.
Ini jangan lupa.
Berimplikasi terhadap pemberantasan korupsi.
Pemberantasan korupsi itu juga yang kemudian.
Penting. Nah, ini ke depan tentu KPK.
Akan segera menyusun strategi begitu ya.
kira kira akan apa yang akan dilakukan kalau memang ada
Masukan mungkin dari Bang Rey dan juga.
Kemudian harus dipersiapkan lebih detail lagi.
Oleh KPK kemudian.
Pasca kekalahan di pra peradilan kemarin.
Ya nggak ada pilihan lain, dia bikin sprindik baru.
Tetapkan Setia Novanto sebagai Secepat-cepatnya.
Secepatnya tersangka kemudian ditahan.
Dan kemudian dilimpahkan ke pengadilan.
Tipikor. Jadi menutup peluang Setia Novanto.
Jadi ke tipikor ya?
Pengadilan Tipikor, jadi bukan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan begitu. Nah, ini.
Ini yang
Juga akan kita dorong nanti dalam waktu dekat ya.
Memang itu, cuma catatannya adalah.
Sekarang pisahkan barang bukti yang.
Sudah menyatakan kedaluarsa Jangan sampai ini menjadi.
Karena begini, kalau KPK.
Menyatakan mereka punya barang bukti.
Dengar bertambah jadi 300.
Ya itu artinya kan tidak semua.
Itu barang bukti dipakai dalam pengadilan.
Artinya masih ada barang bukti yang lain, ya sudah.
Dengan barang bukti itulah sekarang.
Tetapkan kembali. Karena nggak logik.
Bagi kita juga KPK nggak menetapkannya.
Barang buktinya sampai 300 kan kira-kira gitu ya.
Barang bukti sampai 300 kok.
Enggak, gimana mereka kesulitan.
Untuk menetapkan seseorang sebagai tersangka gitu.
Karena itu ya tetapkan sebagai tersangka.
Saya setuju, jangan lagi.
Pergunakan model yang lama.
Ini kan model ditetapkan sebagai tersangka Juni.
Ya kan, dibiarkan sampai September.
Jadi ada waktu ya.
Ada waktu yang begitu luas gitu. Dan tiga kali.
Tidak pernah memenuhi panggilan KPK.
Tapi KPK tidak pernah melakukan.
Kewenangannya untuk melakukan jemput paksa.
Nah, di sini jangan lagi.
Dipergunakan model ini. Kalau
KPK punya 300.
Barang bukti. Taruhlah.
Yang sama itu misalnya berapa puluh gitu.
Itu dikecualikan saja, masih ada.
Tersisa sekitar minimal 200.
Barang bukti dan 200 barang bukti itu.
Ya kalau mungkin ditetapkan sebagai tersangka baru.
Ditetapkan sebagai tersangka baru langsung.
Baik, kita akan tunggu nanti bagaimana langkah.
Sigap dari KPK tentu mengharapkan.
Bang Ray dan juga Bang Emerson mengharapkan.
Bahwa ini akan secepatnya harus dilakukan sprindik.
Karena lagi-lagi ini adalah mengenai.
Semangat pemberantasan korupsi yang
Semoga tidak terhalangi yang setelah ini.
Karena ini berimplikasi kepada banyak hal. Terima kasih.
Bang Emerson dan juga Bang Rey sudah bergabung bersama kami.
Di Prime News pada malam hari ini. Dan
Rangkuman fokus bahasan kami pada malam ini.
Akan segera hadir CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali sesaat lagi.